Gojek dan Jago adalah dua perusahaan lokal karya anak bangsa. Keduanya sudah mengumumkan
Kerjasama pertama kali pada bulan Desember 2020 lalu untuk meningkatkan inklusi keuangan.
Di Indonesia. Ketika perusahaan atau fintech lain berbondong-bondong melirik bank digital,
GoPay dan Jago sudah tiga langkah lebih maju dengan mengumumkan integrasi pembayaran dan
Bank digital yang pertama kalinya di Indonesia. Dengan integrasi ini, masyarakat yang belum
Memiliki rekening bank dapat langsung membuka rekening Bank Jago dari aplikasi Gojek. Lantas
Bagaimana integrasi ini bisa membawa pengaruh positif bagi bangsa Indonesia dan mendorong
Inklusi keuangan yang digaungkan GoPay. Saya langsung ajak Anda untuk berbincang dengan
Selaku CEO dari GoPay.
Alhamdulillah saya baik. Semoga Bapak juga selalu sehat ya Pak ya.
Ya, ini menarik sekali, kita akan berbincang tentang terobosan-terobosan terbaru nih dari GoPay.
Seperti yang kita ketahui bahwa GoPay ini sejak awal kemunculannya sudah memberikan solusi tentang
Pembayaran digital begitu, kemudian melakukan kerjasama dengan Bank Jago.
Nah, ini lantas sebenarnya latar belakang dari kolaborasinya apa?
Dan kemungkinan ke depan akan ada kolaborasi seperti apa antara GoPay dan juga Bank Jago?
Siap, terima kasih Mbak Diana pertanyaannya.
Jadi sebenarnya kerjasama kami dengan Bank Jago itu dilandasi oleh misi yang sama, ya, yaitu adalah bagaimana bisa mengakselerasi inklusi keuangan di Indonesia.
Kita menggabungkan jaringan atau networknya GoPay dengan keahlian Bank Jago di dunia perbankan, khususnya tuh di dunia digital banking ya.
Dengan kita kolaborasi yang pertama di Indonesia, konsumen itu bisa dengan sangat mudah dan sangat cepat untuk membuka rekening Bank Jago langsung lewat aplikasinya Gojek.
Mungkin ini yang menjadi terobosan yang pertama dan perdana di Indonesia.
Kalau selama ini kan pemain-pemain e-money itu masih fokus ke sistem pembayaran.
Tapi kalau yang nanti antara GoPay dan juga Bank Jago ini apakah juga akan fokus di sana, Pak?
Ya, selama ini GoPay.
Sebagai pelayanan jasa ke pembayaran kan selalu kita akan fokus di sistem pembayaran.
Nah, ini tidak akan berubah.
Nah, akan tetapi yang kita amati bahwa konsumen sudah makin terbiasa dengan pembayaran digital.
Dan mereka siap untuk langkah selanjutnya, yaitu menerima layanan keuangan atau yang kita bilang financial services.
Nah, maka kami juga bersedia nih untuk melayangkan kebutuhan pelanggan kami yang di luar pembayaran tok.
Dengan produk-produk baru seperti kayak GoPay Later.
Nah, terus ada Go Investasi dan juga kolaborasi ini dengan Bank Jago.
Mungkin simpelnya kalau yang maju ke depan, pasti kita akan meluncurkan ya lebih banyak produk dan fitur baru yang mengutamakan kebutuhan pelanggannya kami.
Dan salah satu tadi yang terbaru yang Bapak sampaikan adalah bahwa masyarakat itu bisa membuka account bank tanpa harus ke banknya secara langsung karena ini adalah bank digital begitu ya Pak ya.
Cukup dengan menggunakan GoPay begitu ya Pak ya.
Nah, tapi untuk klarifikasi identitasnya akan seperti apa, Pak?
Cukup untuk siapa pun yang ingin membuka bank yang dari Bank Jago lewat aplikasi Gojek, cukup untuk bawa KTP saja.
Jadi nanti lewat KTP akan ada fitur yang kita namakan Know Your Customer atau KYC live lewat video, dan cukup itu saja dokumentasi yang dibutuhkan.
Wow, ini sangat memudahkan sekali ya Pak ya, apalagi di tengah kondisi pandemi saat ini.
Di saat.
Mobilitas masyarakat itu sangat terbatas begitu.
GoPay selalu muncul dengan hal-hal terobosan baru yang sangat solutif begitu.
Tapi yang pastinya tidak kalah penting adalah bagaimana strategi supaya penetrasi ini bisa menjangkau masyarakat secara luas, baik yang unbank ataupun yang underbank.
Strateginya akan seperti apa, Pak Hans?
Mungkin kita ada beberapa cara ya untuk strateginya.
Yang pertama kan karena sekarang jaringannya GoPay sudah cukup luas dan sekarang kita juga bergabung beberapa ekosistem yang lain.
Jadi mungkin ini yang menjadi.
Strategi utama.
Berarti sekarang sekian banyak masyarakat yang sudah menggunakan GoPay bisa langsung menggunakan fitur ini.
Yang kedua, pasti kita juga akan ada beberapa event, marketing event, termasuk promo-promo yang kita akan gunakan ya, untuk ya mengincentivize teman-teman untuk bercoba try out fitur baru ini.
Ditambah itu kita juga ada beberapa.
Ada, for example, kita punya proses kayak finansial dan lain-lain.
Untuk meningkatkan financial literacy, untuk meningkatkan edukasi consumer terhadap kebutuhan finansial dan financial financial products.
Mungkin lewat tiga strategi ini kita bisa meningkatkan jumlah pelanggan kami yang bisa juga menggunakan fitur baru ini.
Baik, ya ini pastinya sangat helpful, sangat solutif sekali untuk masyarakat ya Pak.
Kami tunggu terobosan-terobosan baru lainnya dari GoPay.
Sukses ya Pak, sehat selalu.
Baik, terima kasih.
Terima kasih banyak, Pak Hans.
Patuwo selaku CEO dari GoPay, dan tidak terasa kita sudah beberapa waktu berbincang dengan Pak Hans.
Patuwo selaku CEO dari GoPay, terima kasih atas kebersamaan Anda hari ini.
Saya Diana Twika undur diri. Sampai jumpa.